Salah satu kelebihan Pokemon Go adalah bermain bersama teman dan lawan Anda.
Dan untuk bertanding, pengguna bertanding di Pokemon Gym.
Beberapa tips berikut ini mengajak para trainer Pokemon untuk menjadi penguasa gym dalam games Pokemon Go.
Gym merupakan tempat pemain menandai wilayah tim mereka.
Level 5 menjadi permulaan keseruan bermain Pokemon Go.
Pertama, pemain atau trainer Pokemon harus terus bermain hingga mencapai level 5 untuk mulai merebut gym.
Gym adalah tempat olahraga di mana Anda dapat melatih karakter Pokemon fiksi milik Anda.
Kedua, keseruan dalam bermain Pokemon Go pun mulai terasa saat Anda mulai membentuk tim.
Pilih satu dari tiga faksi yang diwakili dengan warna.
Instinct untuk kuning, Mystic untuk biru, dan Valor untuk merah.
Pilihlah karakter yang sesuai dengan teman terdekat.
Yang juga memainkan Pokemon Go agar menjadi lebih tangguh.
Ketiga, penjagaan Pokemon Gym tidak bisa dilakukan sendiri.
Dibutuhkan kerjasama tim minimal 3 orang pemain atau 3 akun Pokemon Go.
Agar Jim tidak mudah jatuh ke tangan tim lain.
Keempat, perkuat Pokemon yang telah Anda kumpulkan dengan melakukan evolusi.
Fitur evolusi ini mengubahnya menjadi jenis Pokemon baru yang tentunya lebih kuat dan siap bertarung.
Kini realitas dunia maya sudah masuk ke dalam dunia nyata melalui ponsel pintar Anda.
Artinya, Anda tidak bisa lagi berdiam diri di kamar dengan permainan Pokemon Go.
Jeris Nindya, Jakarta.